Sales promotion girl cantik dengan dandanan ala koboi.
Menjadi pemikat di salah satu lapak hewan kurban di kawasan Jalan Kedung Baruk, Surabaya, Jawa Timur, Selasa siang.
Mereka dengan setia menawarkan dan menjaga sapi-sapi untuk ditawarkan kepada pembeli.
Tak hanya bermodalkan penampilan, mereka harus siap membaur dengan aroma sapi serta lokasi yang kotor dan becek.
Dan yang paling penting, mereka harus mengetahui kondisi sapi yang ditawarkan untuk memikat pembeli yang datang.
Pembeli pun senang bisa mendapat penjelasan dari para SPG yang komunikatif.
Apalagi di masa PMK, masyarakat masih ragu-ragu memilih hewan kurban.
Sebuah tantangan sih, Mas. Soalnya kan biasanya kan produk-produk kayak skincare.
Terus produk makanan. Kalau ini kan produknya sapi, jadi agak ada tantangan tersendiri.
5 hari jelang Hari Raya Idul Adha, hewan-hewan kurban di Sidoarjo, Jawa Timur sudah ludes terjual.
Para penjual kini mulai kesulitan mendapatkan stok hewan kurban, baik sapi maupun kambing.
Untuk mendapatkan stok hewan kurban yang sehat bebas PMK, para pedagang hewan kurban ini memilih mencari dan membeli langsung.
Ke desa-desa kepada pemilik.
Sapi atau kambing daripada ke pasar hewan.
Untuk tetap menjaga kesehatan hewan-hewan kurban yang dijualnya, kini para pedagang hingga rela mendatangkan dokter hewan.
Setiap 2 hari sekali untuk diperiksa dan diberikan vitamin.
Sementara di Kabupaten Lombok, petugas dari Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Selasa siang melakukan pemeriksaan terhadap seekor sapi jenis simental.
Milik warga Desa Genggelang, Kecamatan Gangga, Kabupaten Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Sapi dengan berat 1,4 ton dengan tinggi 165 cm dan panjang 3 meter ini sudah dipesan oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk dijadikan hewan kurban pada perayaan Idul Kurban.
Menurut petugas, pihaknya melakukan pemeriksaan terhadap sapi jenis simental ini untuk memastikan kesehatan.
Serta kelayakannya untuk dijadikan hewan kurban.
Sapi berusia 4,5 tahun ini.
Kemudian ditawar seharga 140 juta untuk dijadikan hewan kurban pesanan presiden.
Beli sapi simental saya.
Untuk apa Pak Jokowi beli?
Harga berapa, Pak, dibeli sama?
Ini berat sapinya yang dibeli seharga segitu berapa?
Rencananya sapi kurban ini akan disembelih di Kabupaten Lombok Timur pada perayaan Hari Raya Idul Kurban.
Yang jatuh pada hari Minggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.